eh mau kemana lo
Urusan kita belum selesai.
Aduh, capek banget.
Semoga Wulan belum balik deh.
Mana ya Wulan?
sampai jumpa lagi
Boleh pinjam helmnya nggak?
Silahkan. Tapi ntar pulangin ya.
Iya, tenang. Di sini aja kan?
Lo ngapain malam-malam di sini?
Persis kayak dugaan gue.
Jelas-jelas bokap lo ngelarang kalau lo jalan sama anak gak jelas kayak gini.
Tapi kenapa sih lo masih jalan sama dia?
Eh, mau ke mana lo?
Urusan kita belum selesai.
Aduh, capek banget.
Semoga Wulan belum balik deh.
Lo mending pulang. Gue capek.
Roman? Karin?
Lo ngapain malem malem sendirian di sini?
Gue tadinya janjian sama Wulan di sini.
Cuma gara-gara ojek gue mogok, jadi gue telat ke sininya.
Man, lo ada lihat Wulan di sekitar sini nggak?
Gue takutnya dia masih nungguin gue soalnya.
Jadi lu beneran janjian sama Wulan?
Gue emang janjian sama Wulan, soalnya gue sama Wulan mau hibur anak-anak di sini.
Kok bengong sih? Gue nanya sama lo, lo ada liat Wulan gak di sekitar sini?
Tadi Wulan di sini sih, cuman sekarang udah pulang sama Devon.
Oh, ya udah deh kalau gitu.
Gue cabut duluan ya, Man.
Berarti Wulan gak bohong dong. Dia beneran gak ngajak gue jalan.
Tapi kenapa di surat yang dikasih sama Susan tadi, Wulan bilang seperti itu?
Sinilah ke base camp, kita pada ngumpul nih.
Perasaan si Roman setiap ditelepon sama lu lagi di jalan mulu.
Emang rumahnya di jalan kali ya?
Heran gua sama dia.
Lo kenapa sih selalu tiba-tiba nongol gitu aja?
Ya abis kalau gue nggak kayak gitu ntar lo kabur.
Kabur apaan sih?
Man, sorry ya gue datangnya telat banget ke sini.
Gue udah berusaha datang cepet ke sini tapi macet banget, Man, sumpah.
Karena lo udah datang juga ke sini.
Surat yang tadi lo kasih, kenapa ada nama Wulan ya?
Sorry, sebenarnya gue bohong, Man.
Sebenarnya itu surat gue yang tulis.
Gue yang mau ketemu sama lo.
Tapi kalau misalkan gue nggak tulis namanya Wulan di situ, pasti lo nggak mau dateng kan ke sini.
Jadi makanya gue tulis nama Wulan.
Tapi lo jangan marah ya.
Abis nanti lo gak mau ketemu sama gue.
Wulan bener-bener gak bohong.
Dia emang gak minta gue datang ke sini.
Kita kan udah nyampe sini, kita ngapain kayak gitu ngobrol atau lo bacain gue puisi atau ngapain gitu, Man.
Lo aja ya, gue ngantuk, gue mau pulang.
Lo tau gak gue macet-macetan cuma datang ke sini untuk ketemu sama lo, Man.
Lu mau jungkir balik kek, lu mau duduk-duduk manis kek, lu mau duduk sambil kayang atau sambil lompat, bebas.
Man, lo serius?
Man.
man serius lo nih
Bayar taksi mahal banget lagi. Man.
Sampai jam segini masih belum pulang juga.
Tuh lihat bokap lo.
Dia khawatir banget.
Kalau sampai dia tahu lo jalan sama Roman, dia pasti bakal marah banget.
Lu jangan bilangin ke bokap gue ya.
Kita lanjut tadi sampai mana?
Tunggu sebentar ya, jangan ditutup.
Kamu itu dari mana saja malam-malam begini baru pulang, Wulan?
Tadi Bibi bilang kamu tadi sore pergi ke Taman Sukawati.
Sama siapa?
Saya yang nemenin Wulan.
Karena saya juga khawatir sama seperti Om.
Oh, sama kamu, Dev.
Tuan dikirain sama siapa?
Syukurlah. Ya sudah.
Biar Papa sambung kerja dulu ya.
Papa mau lanjutin kerja di kamar, ya.
Santai-santai aja ya.
Thanks banget ya.
Lo gak cerita ke bokap gue?
Gue ngelakuin ini semua bukan karena bokap lo.
Tapi kalau sekali lagi gue tahu lo jalan sama Roman.
Gue akan ceritain semuanya.
terima kasih om
Lihat Bob. Hai.
Akhirnya kembaran gua datang juga nih.
Kenapa-napa gue selalu dapet firasat tau, Man.
Secara kita kan emang ada unsur genetika gitu.
Itu Roman versi pesek doang.
Dari mana, Sob?
Gue dari ketemu Wulan, Sam.
Dan saat gue di sana.
Ya Wulan beneran ada.
Tapi dia janjian sama Karin, bukan sama gue.
Lo jangan salah paham ya.
Lo tau gak?
Kenapa Susan pakai nama Wulan?
Karena kalau ada nama Wulan, lo tuh bakal dateng.
Ya kan?
Jangan cewek terus, yo.
Ini perut juga harus nih diurusin, toh.
Akhirnya apa, Bob?
Ada juga yang ngerti perasaan gua.
Hampir aja lo makan martabak.
Mendingan kita makan aja.
Iya, daripada tambah ngelantur.